Saudara, polisi menggerebek sebuah barak narkoba di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Dalam penggerebekan, polisi menangkap dua pelaku narkoba dan menemukan senjata api rakitan serta senjata tajam.
Polisi menggerebek barak narkoba yang berada di tengah perkebunan pisang di Desa Payageli, Deli Serdang.
Saat penggerebekan, polisi menangkap dua pelaku, satu di antaranya diduga pengedar narkoba jenis sabu.
Dari tersangka, polisi menyita 2 paket sabu siap edar, beberapa plastik sisa sabu, dan alat menggunakan narkoba.
Polisi juga menemukan sejumlah senjata tajam dan sepucuk pistol rakitan di sebuah rumah yang diduga jadi tempat berpesta narkoba.